Digelar mulai tanggal 12 Juni 2023 hingga 18 Juni 2023.
Penyelenggaraan World Surfing League atau WSL Krui Pro 2023 memasuki tahun kelima penyelenggaraan.
Ajang ini diakui menjadi salah satu kompetisi bergengsi bagi para peselancar ombak dunia.
Ratusan atlet terbaik dari 14 negara pun berpartisipasi dalam event perlombaan surfing ini.
Sementara itu, Sekjen Persatuan Selancar Ombak Indonesia atau PSOI, Tipi Jabrik menyebut,
Ditunjuknya Pantai Tanjung Setia menjadi lokasi event tahunan ini karena memiliki ombak yang bagus.
Dan bahkan disebut-sebut sebagai salah satu pantai yang memiliki ombak paling bagus di dunia.
Sebenarnya paling penting bukan pesertanya ya, tapi kualitas pertandingan ini sendiri ya.
Tahun ini ombaknya bagus sekali, optimal, dan ini sangat membantu ya untuk mempromosikan potensi Krui sebagai destinasi wisata surfing.
Sementara itu dari sisi ekonomi dan pariwisata, Bupati Pesisir Barat Agus Istiqlal menyebut
Dengan adanya event tahunan ini, angka wisatawan asing yang berkunjung ke kawasan Krui.
Kabupaten Pesisir Barat ini terus meningkat.
Terutama bagi wisatawan yang memiliki hobi berselancar.
Surfing ini sudah masuk cabor Olimpiade. Jadi kami berharap ada juara nanti atau peserta Olimpiade dari peserta dari Indonesia.
Kita penyelenggara, kita tuan rumah, tetapi mudah-mudahan ada peserta di Indonesia yang ikut langsung ke Olimpiade nanti.
Ya, pasti meningkat.
Terus karena memang pelayanan kita dan kita komit tiap tahun.
Ada daerah lain yang tidak komit, sehingga dicoret oleh PSOI.
Kita komit, komit anggaran, komit kekompakan, komit waktu, kan komit.
Dalam kejuaraan WSL Krui Pro 2023 ini tak hanya atlet selancar ombak nasional dan internasional saja yang unjuk kebolehan.
Melainkan ada setidaknya 16 atlet lokal dari Kabupaten Pesisir Barat yang juga tak mau kalah untuk menunjukkan kemampuannya.
Muhammad Wahyudi, Pesisir Barat, Lampung.